Para pemain timnas U20 ini tampak gelisah ketika memasuki ruangan.
Mereka sudah menerima kabar jika Piala Dunia U20 batal digelar di Indonesia pada Rabu malam.
Orang pertama yang berbicara kepada para pemain adalah asisten pelatih, Nova Arianto.
Ia langsung menangis ketika baru saja mengucapkan salam pembuka.
Nova kemudian mengucapkan kekecewaannya karena timnya tidak bisa mengikuti Piala Dunia U20 yang sudah lama mereka idamkan.
Saya nggak ada hubungannya dengan politik.
saya bisa pahamin mungkin kita akan bela negara lain dengan sekuat tenaga atau apapun itu
saya cuma tidak bisa terima negara lain setelah kita tidak bisa main kita tidak bisa main
Sementara asisten pelatih Cho Bung Kuk meminta timnya untuk tenang.
Ia memahami kekecewaan yang dirasakan timnya.
Ia tidak menyangka seluruh usaha yang telah mereka lakukan akhirnya gagal bukan di tengah lapangan.
Byungkook berharap timnya tetap bersemangat dan tidak berkecil hati.
Karena usia mereka masih muda dan masih banyak waktu untuk terus bermain bola.
Meski terlihat sangat kecewa, penyerang timnas Indonesia Hokky Caraka menyatakan hal ini seharusnya jadi pembelajaran bersama.
Tanggapan saya sih ke depan mungkin jadi pembelajaran aja sih.
Walaupun kita dapatnya karena tuan rumah, tapi kan kita emang berusaha semaksimal mungkin, latihan sehari 3 kali.
Walaupun gitu, kalian kan ngerasain kita gimana kerja kerasnya kan.
Jadi tolonglah hargai kita para pemain.
Jadi omong kalau mau omong, mau berpendapat jangan seenaknya sendiri.
Soalnya kan kita juga pemain ini dapat kena dampaknya.
Bukan cuma pemain menurutku.
Jadi semua pemain sepak bola kena dampaknya.
Ketika nanti kita nggak tahu ke depannya kita dapat apa dari FIFA.